Sejumlah warga menggunakan berbagai moda transportasi agar bisa berlebaran di kampung halaman.
Seperti yang dilakukan Wahyudin, pemudik asal Tangerang dengan tujuan Brebes.
Wahyudin memanfaatkan becak motornya untuk melakukan perjalanan mudik ke kampung halamannya.
Ia mudik bersama dengan anak istri dan juga saudaranya.
Di bagian belakang becak motor diisi 5 orang dan tempat menyimpan barang keperluan Lebaran.
Wahyudin mengaku mudik menggunakan becak motor agar lebih bisa menghemat biaya.
Wahyudin memperkirakan sampai ke kampung halamannya di Brebes dengan memakan waktu 15 jam perjalanan.
Selain terjebak macet panjang, kendala yang ia hadapi dalam perjalanan mudiknya adalah
Kabel rem becak motornya sempat putus, sehingga terpaksa berhenti cukup lama untuk diperbaiki.
Perjalanan, Pak? Perjalanan mengesankan, macet di Cikarang 2 jam karena ngirit ongkos.
Ini pemudik siapa aja, Pak?
Istri, anak, dan saudara.
Lain lagi dengan apa yang dilakukan Nur Holik, pemudik asal Jakarta.
Nurholik beserta istrinya Sri Winarni, warga Kampung Muka, Ancol, Pademangan, Jakarta Utara,
Mudik ke kampung halaman di Pemalang, Jawa Tengah menggunakan bajai.
Tak hanya pasangan ini, rekannya Selamat Sidik dan istrinya Watri juga mudik menggunakan bajai.
Mudik menggunakan bajai dipilih lantaran lebih irit biaya.
Jika menggunakan bus, mengeluarkan biaya sebesar Rp170.000 per orang.
Mudik menggunakan bajai hanya menghabiskan bensin sebanyak 20 liter atau senilai
Ribu rupiah. Ini mau pulang kampung. Pulang kampungnya.
Apa aja nih?
Sama istri, sama teman saya namanya Sidik. Ini.
Bang, kenapa nih pulang kampung menggunakan bajai ini?
Satu, ngirit ongkos. Dua, nyaman di jalanan, istirahatnya enak, santai. Oh, gitu.
Itu kira-kira bisa berapa lama Bang ke Pemalang naik bajai?
kadang macet kadang gak tergantung

Tergantung. Biasanya ya berangkat jam 8, sampai sana jam 4 subuh. Berapa jam?
Kira-kira berarti? Berarti 9 jam.
Diperkirakan perjalanan menuju Pemalang, Jawa Tengah memakan waktu 9 jam perjalanan.
Nantinya, bajai tersebut akan mereka gunakan untuk bepergian bersama keluarga.
Rumah kerabat dan sanak saudara.
Tim Liputan CNN Indonesia.